Pesona alam Pangalengan di Kabupaten Bandung selalu memikat para wisatawan.
Salah satunya adalah Situ Cileunca.
Memasuki kawasan ini, Anda akan disambut panorama indah danau.
Jika ingin bersantai, ada deretan beanbag untuk Anda duduk dan menikmati pemandangan.
Awal bikin konsep ini saya pengen beda dari wisata yang ada di Pangalengan.
Umumnya pemandangan kebun teh atau jembatan-jembatan.
Nah, di sini saya bikin konsep bikin beanbag di depan danau.
Kalau perut mulai lapar, ada aneka hidangan barbecue yang siap diburu.
Salah satunya ini nih, chicken wing sauce barbecue.
Makanannya enak banget.
Tempatnya juga suasananya baru juga.
Di Pangalengan baru ada ini aja di Cileunca Land.
Karena lihat googlingnya di IG.
Kayaknya tempatnya enak gitu, sejuk. Terus nuansanya juga enak kekinian.
terus suasannya juga enak
Puas memanjakan perut, saatnya memanjakan mata.
Dermaga Apung menjadi salah satu dari sekian banyak spot foto favorit di sini.
Untuk memasuki kawasan wisata ini Anda akan dikenai tarif Rp10.000.
Sementara untuk harga makanannya dibanderol mulai dari Rp15.000.
Permatasari, Pangalengan, Kabupaten.
Bandung, Jawa Barat.